Aksi 22 Mei yang berlangsung pada kemarin lusa tidak hanya berdampak pada rusaknya sejumlah fasilitas,
Namun juga membuat lesunya aktivitas ekonomi ibu kota.
Kamar Dagang dan Industri Provinsi DKI Jakarta memproyeksi kerugian dari aksi 22 Mei ini mencapai 5 triliun rupiah.
Aksi 22 Mei yang berlangsung pada kemarin lusa tak hanya berdampak pada rusaknya sejumlah fasilitas.
Namun juga pada perekonomian ibu kota.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengaku mulai menghitung kerugian yang timbul akibat aksi yang berujung ricuh.
Terutama di titik-titik ricuh, seperti halte atau jembatan penyeberangan orang yang dirusak akibat aksi massa kemarin.
Dinas Kehutanan DKI Jakarta juga sedang menghitung kerugian taman-taman yang rusak.
Titik yang menjadi kerusakan hanya di jalur hijau Jalan MH Thamrin dan flyover Jati Baru.
Setelah proses inventarisir, Dinas Kehutanan akan segera menanamnya kembali.
Beberapa pedagang terpaksa menutup kios.
Mereka karena tak mau tempat usaha mereka jadi sasaran massa.
Tanggal 23-nya yang makin parah. Total tutup kita 2 hari. Ada sih kerugian materi mungkin ya. Siranya bisa puluhan mungkin. Bisa puluhan juta ya. Indomie, kopi, telur setengah matang, roti bakar, bubur, ya mungkin sepuluhan ada lah. Tapi KTP sama uang tabungan. Enggak, kebakar. Kebakar, enggak keburu ambil. Tak hanya para pedagang, kerugian ekonomi dari aksi 22 Mei juga dirasakan kepolisian.
Pembakaran yang dilakukan oleh massa yang bertindak anarkistis di kawasan Sabang juga menghanguskan sedikitnya dua sepeda motor.
Dan menyebabkan hilangnya sejumlah aset kepolisian.
Kalau masalah kantor memang menghambat dalam pelayanan masyarakat.
Karena kantor ini kan untuk melayani setiap warga masyarakat yang merasa kehilangan KTP atau BPJS hilang, SIM hilang itu. Namun kalau pelayanan di lapangan.
Merasa terganggu karena itu udah rutin. Ya sementara kita arahkan ke Pospol Sarinah maupun Polsek Metro Menteng.
Selain itu, kafe, restoran, transaksi perbankan, dan pusat perbelanjaan yang tutup juga berpotensi merugi.
Pusat perbelanjaan milik negara PT Sarinah Persero sebelumnya mengaku kerugian tutup toko pada 21 dan 22 Mei sekitar 6 miliar rupiah.